Dari dunia olahraga kita ke cabang olahraga bola basket beregu putri yang memasuki babak perempat final pada hari Minggu sore.
Regu Putri DKI Jakarta berhasil menuntaskan perlawanan Sulawesi Selatan dengan skor telak 67.
Dan di babak semifinal, tim putri DKI Jakarta ini akan menantang tuan rumah Jawa Barat yang di perempat final menaklukkan tim putri Papua.
Tampil dengan kekuatan penuh, DKI Jakarta yang diperkuat Angeline Rosmika Simanjuntak dan Ruth Evelyn.
Mampu menekan Sulawesi Selatan yang dikawal Windasari Basir dan Vinca Dewi Syamsuri.
Permainan ofensif yang diperagakan tim asuhan Cecep Firmansyah mampu menyudahi perlawanan Sulawesi Selatan di dua kuarter pertama dengan skor 44.